Bantu lo dan ngedukung.
Full buat buktiin ke sekolah kalau kualitas kerja dan pemikiran anak-anak IPA itu jauh lebih kece dari anak-anak IPS.
Sudah ceritakan sama.
Bapak Kepala Sekolah.
Tentang sponsor yang mengundurkan.
Diri berpartisipasi dalam.
Acara ulang tahun sekolah kita ini.
Ini bapak kasih tahu sama kau, Rifki.
Terus terang ya.
Apa pun yang terjadi.
Acara ini tidak boleh stop.
terus terang ya
Tidak boleh berhenti.
Ini menyangkut nama sekolahan kita.
Menyangkut nama baik sekolah kita.
Makanya acara ini harus tetap berlanjut.
Iya pak, saya mengerti sih pak.
Saya sama teman-teman.
OSIS yang lainnya juga ngerti.
Makanya kita semua lagi sedang berusaha nih, Pak.
Buat cari sponsor yang baru untuk acara itu.
Tapi kan gini apa ya, Rifki ya.
Kemungkinannya kan tipis.
Hanya sudah mepet.
Kalaupun kau berusaha dengan teman-teman.
Kalau dia gagal.
Ini macam mana?
Nah, inilah yang saya bicarakan.
Sama Pak Kepala Sekolah.
Ini inisiatif dia ini.
Aku baru tahu juga.
Dia sudah mengambil keputusan yang tepat.
Nama baik sekolah kita ini.
Apa itu, Pak?
Kalau boleh tahu.
Jadi dia sudah menerima salah satu sponsor.
Mendanai biaya semua.
Tentang ulang tahun sekolah kita.
Ini saya anggap keputusan yang baik.
Dari Pak Kepala Sekolah.
Tapi itu pun.
Ayo jujur ku bilang sama aku ya.
Agak macam mana aku bilang sama kau ya.
Sponsor mau tapi pakai satu syarat katanya.
Penyelenggara ulang tahun sekolah ini pun.
Dia minta diganti.
Ngiri kali lah.
Ini kan untuk menjaga nama baik sekolah kita.
Bapak itu sangat berharap.
Kau dapat paham.
Kau mau menyerahkan jabatan kau sebagai ketua OSIS.
Ketua panitia penyelenggara.
Aku gak enak sebetulnya.
Tapi itu kan permintaan dari orang itu.
Kalau kita nggak lanjutkan.
Iya kan? Sekolah kita.
Menurut kau gimana?
Kalau menurut saya.
Ya, demi menyelamatkan nama baik sekolah.
Aku dengar jawaban kau ini.
Kau jangan main-main.
Senyumlah kau sedikit. Kau.
Muka kau cemberut.

Kalau saya boleh tahu.
Perusahaan mana, Pak?
Yang mau mensponsori.
Mendanai acara ulang tahun kita.
Tapi minta saya digantikan sebagai.
Ketua OSIS dan ketua panitia ulang tahun sekolah ini.
Dan siapa yang akan gantikan saya?
Ya, perusahaannya Pak Rudi.
Dan yang menggantikan kamu sebagai ketua OSIS itu ya Aldino.
Wah, nggak bener nih.
Gue yakin si Aldino nih pasti otaknya.
Dia pasti minta ke bokapnya buat ngelakuin ini semua.
Gue harus kasih tahu anak-anak.
Oh, jadi papa saya yang minta saya.
Untuk memegang jabatan ketua OSIS.
Dan ketua panitia ultah sekolah.
Dan untuk menyelamatkan nama baik sekolah.
Saya terpaksa mengikuti.
Kemauan papa kamu.
Terkecuali kalau kamu bisa membujuk papa kamu.
Menjadi sponsor sekolah kita.
Itu nggak mungkin.
Karena semua ini.
Bukan kemauan papa.
Maaf, Pak Basuki.
Kalau papa saya sudah punya keinginan.
Saya nggak bisa menentangnya.
Jadi kamu tidak bisa membujuk papa kamu?
Kamu bisa menjadi.
Ketua OSIS dan Ketua Panitia ulang tahun sekolah kita.
Dengan sebaik-baiknya.
Saya pasti akan menjalankan tugas ini.
Sebaik-baiknya, Pak.
Terima kasih, Aldino.
Pergantian ketua OSIS dan ketua panitia sekolah kita.
Akan secepatnya dilaksanakan.
Ya, baik, Pak.
Kalau udah gak ada lagi yang mau dibicarakan.
Saya permisi mau balik ke kelas ya.
Makasih ya, Pak.
Ah, duluan deh.
Tanggung banget nih.
Biar balik gak ada PR.
Bener tuh kata mama.
Yaudah, ikut deh gue.
Lu duluan aja deh, gue harus kerjain tugas.
Kenapa nggak di rumah aja sih ngerjainnya?
Lo kan tau sendiri gue lagi part time.
Jadi kalau gue ngerjain di rumah gue takutnya kecapean.
Jadi makanya gue kerja di kelas sekarang.
Ya, Rara sendirian dong.
Ya udah lo duluan deh.
Jangan galau dong.
Ntar cantiknya hilang mau.
Ntar opa-opa pada gak suka lagi.
Si Rara gak ada yang suka?
Yaudah deh gini aja, gini, gini, gini, gini.
Mau curhat sama gue seharian gue juga kasih.
Waiting Michelle ngerjain tugas.
Udah, Rara duluan ya.
Baru balik nih brother kita.
Kenapa lo dipanggil Pak Basuki?
Apa ada masalah ya?
Pak Basuki minta gua.
Buat gantiin posisinya Rifki.
Buat megang jabatan ketua OSIS.
Dan ketua panitia ultah sekolah.
Keren Aldido, mantap.
Selamat ya, bro.
Gue pikir juga lu lebih pantas jadi ketua OSIS.
Sebenarnya gue kasihan sih sama dancer boy itu.
Udah kemarin dia malu banget karena video dance-nya kesebar.
Dia dianggap gak pantas buat jadi ketua OSIS.
Dia tuh gak usah lo pikirin.
Hitung-hitung itu yang kemarin.
Itu tuh buat kemajuan sekolah kita juga.
Lo pada tenang aja.
Gue traktir deh, tenang ya. Santai.
Selamat ke gua ya. Kalau bener si botol kecap harus diganti jadi ketua.
Pasti dia lagi kecewa banget sekarang. Udah yuk, gua ke kantin dulu ya. Ya, nanti dulu. Oke. Sel, kantin yuk.
Asli, gue gak terima banget pas gue denger soal itu.
Makanya gue cepet-cepet lari ke sini.
Dan kasih tahu kalian semua.
Ini tuh penghinaan banget buat anak IPS.
Caranya si Aldino selalu licik.
Sejauh ini, Rifki udah susah payah.
Buat siapin acara ulang tahun sekolah.
Ini tuh gak adil banget.
Parah banget ya Pak Basuki.
Mau aja nurutin kemauan bokapnya Aldino gitu aja.
Aldino biang masalah ini toh.
Dia dari dulu memang iri dengki sama katong punya kawan itu.
Jadi katong semua di sini.
Harus buat perhitungan sama dia.
Kasih tunjuk buat dia bahwa.
Sikap yang dia buat itu sama saja.
Dia lagi membangunkan harimau yang lagi tidur.
Harga diri anak IPS diinjek-injek kalau kayak gini.
Cuma karena bokapnya berkuasa.
Bukan berarti dia bisa jadi gede kepala begitu.
Beta setuju itu.
Bagaimana kalau kita samperin dia sekarang?
Pada setuju nggak?
Setuju sekali.
Guys, tunggu, tunggu. Ih.
Gimana kalau kita nunggu Rifki dulu aja deh?
Iya, bener banget kata Ani ya.
Mendingan kita tunggu Rifki.
Karena kan kita belum tahu permasalahannya apa.
Siapa tahu kalau Rifki datang.
Kita bisa tahu kan alasannya kenapa gitu.
Ini itu sudah sangat-sangat jelas.
Aldino mengibarkan bendera perang.
Jadi tidak ada lagi kata.
Dan diskusi lagi buat si biang masalah itu.
Gue pengen bikin si Aldino kapok.
Jangan karena cuma bokapnya Donatur tetap di sini.
Dia bisa jadi semena-mena sama kita.
Ayo sudah.
Nona, ayo sudah.
Jang terlalu lama-lama e.
Masalahnya bakal makin besar.
Aduh, gimana, Pak?
Kayaknya gue harus cari Rifki sih.
Yaudah, lo pokoknya lo ikutin mereka.
Yaudah, lo buruan ya.
Pak Basuki udah ngasih keputusan yang tepat banget.
Seharusnya dari awal.
Lu yang ngerangkap jabatan ini.
Bukan si Rifki yang biang onar.
Biang rusuh di sekolahan kita, ya kan?
Men, ini tuh saatnya lu buktiin.
Ke Pak Basuki dan seluruh siswa SMU Garuda.
Kalau kualitas lo tuh jauh di atas Rifki.
Nah itu, bener banget.
Sita semua anak-anak IPA.
Khususnya kita bertiga.
Itu bakalan bantu lo dan ngedukung lo full.
Buat buktiin ke sekolah.
Kalau kualitas kerja dan pemikiran anak-anak IPA itu.
Jauh lebih kece dari anak-anak IPS.
IPA di atas.
Yoi. Anytime, Brody.
Woi, lu semua pada buta.
Lihat ini di wilayah siapa?
Beta tidak peduli ya.
Sini Aldino.
Woi, pengecut sini.
Katorang anak IPS, teman baiknya Rifki.
Mau buat perhitungan sama ale.
Duh, Riva mana sih?
Duh, keburu di otos ini mah.
Mau sampai kapan lo sembunyi di ketek bokap lo?
Buat ngejatuhin semua orang.
Jadi gini yang katanya anak IPS menjunjung tinggi sportivitas.
Kawannya yang kalah pamor.
Yang turun geng.
Ya heran lah.
Namanya juga anak IPS.
Ikatan Pelajar Sangar.
Jurusan mereka ngajarin tawuran antar siswa ya?
Ah, beta harap.
Dan sarankan buat kalian semua di sini ya.
Sekolahin itu mulut.
Biar kalau lain kali mau ngobrol.
Yang berpendidikan sedikit.
Harusnya mengerti.
Gak usah basa-basi.
Emosi gua udah muncak.